Sampah ternyata masih menjadi salah satu masalah di setiap daerah yang harus dituntaskan.
Termasuk bagi kawasan Bandung Raya di Jawa Barat.
Minimnya lahan membuat pembangunan tempat sampah akhir mendesak untuk dilakukan.
Selain itu, rencana pembangunan pembangkit listrik tenaga sampah atau PLTSA.
Juga harus memperhatikan aspek lingkungan.
Dan berikut ini ulasannya.
Kota Bandung rata-rata bisa menghasilkan sampah sebanyak 1.200 ton dalam sehari.
Cimahi dan Kabupaten Bandung masing-masing 200 ton.
Sedangkan Kabupaten Bandung Barat menyumbang 150 ton sampah.
Belum lagi bila ditambah dengan kota Sumedang dan sekitarnya.
Kota-kota tersebut tergabung dalam sebutan Bandung Raya.
Banyaknya sampah tentu saja membutuhkan
Yang luas untuk dijadikan tempat pembuangan sampah akhir atau TPSA.
Sampah yang dihasilkan Bandung Raya selama ini bergantung pada TPS Sarimukti di Kabupaten Bandung Barat.
Lahan seluas 25 hektare yang digunakan sejak 2006 ini akan habis masa penggunaannya pada tahun 2017.
Kini sedang dalam masa permohonan perpanjangan yang diajukan Pemprov Jawa Barat kepada pihak Perhutani.
Wacana pengelolaan sampah pun berkembang.
Sampah diharapkan juga bisa menghasilkan energi lain menggunakan insenerator atau metode pembakaran.
Hingga munculnya Perpres nomor 18 tahun 2016 mengenai percepatan pembangunan pembangkit listrik tenaga sampah atau PLTSA.
Di Jawa Barat, PLTSA rencananya akan dibangun di Legok Nangka.
Pada tahun ini kita merencanakan lelang investasi.
Lelang investasi untuk pengolahan sampah sehingga menghasilkan energi listrik. Itu sebagai apa?
by product saja listrik.
Tapi yang utama adalah menyelesaikan persoalan sampah.
Namun, model tempat pembuangan sampah akhir seperti PLTSA Legok Nangka ini tidak berjalan mulus.
Beberapa LSM penggiat lingkungan hidup mengajukan permohonan pengujian material.
Mengenai perpres ini.
Kalau PLTSA yang dibangun atau yang dioperasikan, maka karena prosesnya pembakaran, proses dibakar, maka akan menghasilkan zat polutif.
Karena sampah sebagian besar di Kota Bandung ini, di masyarakat, di pemukiman, juga lebih banyak organiknya.
Nah, itu menurut saya proses pengelolaannya lebih baik di desentralisasi, di lokal-lokal.
Mungkin di tingkat RW atau di tingkat kelurahan-kelurahan.
Hasil uji material menyebutkan, Perpres percepatan pembangunan PLTSA dinyatakan batal.
Di dalam Undang-Undang 18 2008 tentang persampahan, sebetulnya tidak ada pelarangan mengenai teknologi.
Yang ada itu adalah dampak yang ditimbulkan.
Jadi sebetulnya di dalam Perpres 18 2016 ini.
Yang kemarin dimenangkan oleh LSM ya, ada 5, 6 LSM yang menggugat.
Sebetulnya persoalannya terletak di dalam hal konsultasi publik.
Meski begitu, Pemprov Jawa Barat tetap akan melanjutkan pembangunan tempat pembuangan dan pengelolaan sampah akhir Legok Nangka.
Sejauh ini sudah berjalan pembebasan lahan yang sudah disertifikasi sebesar 76,4 hektar.
Artabima Aditya, Bandung.